Kita ke informasi selanjutnya.
Wujud rasa syukur atas hasil bumi, warga Lumajang Selasa sore menggelar tradisi Grebeg Gunungan Satu Suro.
Warga berebut hasil bumi hingga ricuh.
Warga saling berdesakan dan terjepit hingga akhirnya saling lempar isi gunungan.
Usai didoakan, ribuan warga langsung menyerbu 21 gunungan suro berupa hasil pertanian.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak juga ikut berebut hingga mereka harus berdesakan dan terjepit.
Warga yang kesal akhirnya saling lempar gunungan hasil bumi dengan warga lainnya.
Kegiatan satu suro ini merupakan wujud rasa syukur atas hasil panen yang didapat serta agar dijauhkan dari musibah.
Selain itu, juga sebagai upaya pelestarian mata air sehingga bisa mencukupi kebutuhan air masyarakat di lereng Gunung Semeru saat sejumlah daerah mengalami krisis air bersih.
Mata air ini tidak bisa surut, supaya lancar terus-terusan.
Yang bisa menyukupi semua para anggota tani-tani ini. Jadi garap sawah itu kan membutuhkan air.
Sebelumnya, ribuan warga desa Sumbermujur di lereng Gunung Semeru Lumajang mengarak sesaji berupa 21 gunungan hasil bumi.
Berupa padi, jagung, sayur mayur, buah-buahan, dan kepala kerbau dari kantor desa menuju sumber mata air di wisata hutan bambu.
Arakan gunungan hasil bumi ini sendiri diiringi tarian drama kolosal berjudul Semar Bangun Kayangan.
Pawai sesaji gunungan hasil bumi berakhir di wisata hutan bambu yang dihuni ratusan kalong dan kera.
Serta terdapat sumber mata air yang dianggap keramat oleh warga setempat.